Ya, pada 20 Maret lalu, Presiden Jokowi mengaku telah menyiapkan 3 juta butir kloroquine untuk menangani pasien COVID-19.
Lantas seberapa efektif penggunaan obat ini? Telah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon ada Dr. Nafrialdi
Oke dok, penggunaan kloroquine ini memicu perdebatan setelah ada FDA melarang penggunaan obat ini di Amerika Serikat.
Tapi pertanyaannya ketika Indonesia masih menggunakan, seberapa efektif sebetulnya kloroquine ini untuk menyembuhkan pasien dari COVID-19?
Mengenai efektivitasnya begini masalahnya, kita itu baru bisa menilai yang benar kalau lewat suatu uji klinik dibandingkan dengan pasien yang tidak dapat kloroquine.
Dengan kondisi pasien yang kira-kira sama.
Nah, itu kalau di Indonesia masih dilakukan penelitian yang terlibat dalam solidarity trial.
Namanya. Nah, tapi itu kan juga malah di stop dulu pemakaian kloroquine-nya.
Sehingga sebetulnya efektivitasnya belum bisa dinilai dengan sangat objektif.
Karena yang dilakukan itu kita berikan kepada pasien sebagian sembuh, sebagian tidak sembuh. Nah,
Terus mengatakan apakah ini efektif, sebetulnya baru bisa terjawab dengan uji klinik yang baik tadi, dengan pembanding.
Nah, itu harus dengan desain penelitian, bukan dalam setting pengobatan sehari-hari.
Akan beda kesan sehari-hari saja, bisa saja kita terkesan obatnya baik misalnya.
Tapi kan juga ada pasien yang tidak dapat itu juga sembuh misalnya.
Makanya harus dibandingkan.
Nah, ternyata ada publikasi baru yang ternyata mengatakan ada efek samping pada jantung yang cukup mengkhawatirkan sehingga dilarang pemakaiannya gitu ya.
Nah, namun di Indonesia sampai sekarang masih belum diubah ya protokolnya itu setahu saya sih.
Karena ini kan baru saja dirilis itu.
Serangan itu. Nah, biasanya akan bicara lagi para pakar, ahli paru, ahli penyakit dalam, anak, ahli jantung gitu ya.
Disimpulkan lagi apakah kita akan terus pakai atau tidak.
Nah, sementara ini setahu saya sih belum diputuskan apakah di stop atau masih jalan terus gitu.
Dok, obat ini disebut-sebut berpotensi memicu kerusakan jantung.
Apakah peneliti di Indonesia juga sependapat dengan hal tersebut?
Kalau tadi kita dengar juga Presiden Jokowi.
Dari bulan Maret artinya ada bulan.
Mei, April, Juni, sudah 3 bulan harusnya penelitian itu bisa dilakukan ketika Presiden Jokowi menyatakan bahwa ada penggunaan atau akan disediakan kloroquine di Indonesia.
Ya, sebetulnya kalau kita lihat protokol pengobatan yang digunakan di Indonesia sekarang itu memakai kloroquine atau hidroksikloroquine.
Nah, apakah membahayakan pada jantung? Itu sekarang dilihat begini.
Kalau pasiennya itu berat, nah itu hati-hati.
Karena risiko kelainan jantung akan meningkat kalau kondisinya berat.
Ditambah lagi kalau kondisi sebelum diberikan itu sudah bermasalah jantungnya, itu jangan diberikan.
Itu situasinya bagaimana gitu loh.
Dok, WHO sempat meminta negara yang terpapar untuk menyetop penggunaan kloroquine. Ini berdasarkan studi dari jurnal medis The Lancet.
Apa yang sebetulnya, ya apa yang sebenarnya terjadi?
Ya, sebenarnya begini.
Suatu uji klinik itu bisa saja menemukan sesuatu yang tadinya kita nggak tahu.
Nah, karena mereka mengamati dengan menghitung misalnya berapa perbaikan dengan kloroquine, berapa yang tidak pakai kloroquine.
Berapa efek samping dengan kloroquine, berapa yang tidak pakai kloroquine.
Nah, biasanya begitu yang diambil kesimpulan bahwa oh ternyata obat ini potensi berbahaya.
Nah, itu biasanya teramati setelah dianalisis hasil uji kliniknya itu.
Nah, kalau kita tidak dalam uji klinik mungkin kita tidak sadar gitu ya.
Bisa-bisa misalnya pasien yang berat kemudian meninggal dengan serangan jantung, kita nggak tahu apakah ini karena kloroquine-nya atau memang kondisinya memang begitu.
Nah, itu harus dilihat dari sekian ratus pasien baru bisa disimpulkan.
Dok, ada kisah salah satu tenaga medis yang pernah terkena COVID ini mengaku diberikan obat Tamiflu yang selama ini kita kenal sebagai obat untuk flu burung.
Apakah Tamiflu ini juga efektif untuk kemudian menggantikan
Kloroquine yang meredam, yang diklaim bisa meredam COVID-19?
Situasinya begini, Tamiflu juga dipakai bersamaan dengan kloroquine itu.
Jadi pada pasien yang positif COVID itu ada beberapa obat, azitromisin, chloroquine, dan Tamiflu itu diberikan bersama, tambah lain vitamin apa berapa gitu ya.
Jadi masing-masingnya itu apakah efektif atau tidak untuk coronavirus ini?
Sama juga jawabannya dengan yang tadi.
kita harus membahas
Kita harus membandingkan pada pasien yang tidak dapat itu sama sekali.
Nah, itu yang susah.
Karena kalau sudah menjadi protokol pengobatan rutin diberikan kloroquine atau hidroksikloroquine kemudian Tamiflu, ya kita nggak tahu membandingkannya dengan yang lain gitu loh.
Jadi sudah susah menjawabnya.
Kecuali kembali ke yang tadi di uji klinik ada kelompok yang dapat kloroquine saja tapi tidak dapat Tamiflu misalnya.
Mana yang lebih baik?
Nah, itu juga pasiennya harus cukup banyak dan itu memakan waktu baru bisa disimpulkan.
Dr. Nafrialdi, terakhir tanggapan Anda mengenai penelitian UNER yang menyebut ada stem cell yang kemudian bisa diklaim juga oleh mereka, bisa digunakan untuk meredam COVID-19.
Pergerakan COVID-19 di dalam tubuh seperti apa, dok?
Ya, sebetulnya kalau stem cell itu kan fungsinya memodulasi sistem imun ya.
Disebutnya sebagai fungsinya fungsi imunomodulatornya.
Nah, dengan diberikan stem cell itu kita mengharapkan reaksi inflamasi atau peradangan yang berlebihan yang berakibat buruk pada pasien itu bisa diredam oleh stem cell.
Tapi bukan stem cell ini bukan untuk membunuh virus.
Dia tidak punya efek apa-apa terhadap hidupnya virus.
Dia hanya memperbaiki kondisi pasiennya.
Oke baik, terima kasih banyak informasinya Dr. Nafrialdi, pakar farmakologi dan Clinical Research Supporting Unit FKUI.
Telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia.